Kepanikan warga di Kabupaten Mamuju, Sulawesi Barat terjadi saat gempa susulan kembali terjadi pada Jumat dini hari.
Gempa susulan bermagnitudo 6,2 tersebut merusak sejumlah bangunan publik.
Di antaranya ambruknya bagian depan kantor Gubernur Sulawesi Barat.
Salah satu hotel di sekitar anjungan Pantai Manakara dan Rumah Sakit Mitra Manakara Mamuju.
Gempa susulan pada pukul 1 lebih 28 waktu Indonesia Barat tersebut berpusat di darat 6 km timur laut Majene dengan kedalaman 10 km.
Getaran gempa dirasakan hingga Palu, Sulawesi Tengah, dan Makassar, Sulawesi Selatan.
Gempa susulan ini lebih besar dari dua gempa yang sebelumnya juga mengguncang wilayah Majene dalam waktu berdekatan.

kemudian di jumat dinihari mamuju sulawesi barat tersebut merusak sejumlah bangunan publik

Menyatakan seluruh gempa tidak berpotensi tsunami.
Gempa sebelumnya yang terjadi pada Kamis siang membuat para peserta rapat pimpinan di kantor Gubernur Sulawesi Barat berhamburan meninggalkan ruangan.
Akibat peristiwa ini, rapat pimpinan terpaksa dihentikan.
Kepanikan juga terjadi di sebuah rumah sakit.
Puluhan karyawan dan pasien di rumah sakit swasta Mamuju, Sulawesi Barat berhamburan menyelamatkan diri.
Puluhan pasien yang sedang menjalani perawatan juga dievakuasi keluar dari gedung.
Semua pasien ditempatkan di halaman rumah sakit sambil menunggu kondisi aman.
Dalam rekaman kamera amatir menunjukkan saat warga Malunda menyelamatkan diri ke arah pegunungan.
Gempa juga menimbulkan kerusakan pada sejumlah tempat seperti aula gedung, masjid hingga rumah.
Belasan anggota TNI dikerahkan ke lokasi untuk mengantisipasi dampak gempa.
Di tempat berbeda, rekaman kamera amatir warga menunjukkan saat puluhan batu berukuran besar berjatuhan dari atas bukit dan jatuh di jalanan.
Peristiwa diketahui terjadi di Jalan Trans Sulawesi, Desa Onang Utara, Kecamatan Tubo, Kabupaten Majene, Kamis siang.
Tim Liputan CNN Indonesia.